Sebuah gudang toko peralatan rumah tangga di Jalan Dharma Husada, Surabaya.
Kamis siang habis terbakar.
Dalam kebakaran itu, salah seorang petugas pemadam kebakaran sempat pingsan.
Akibat tidak kuat menghirup asap tebal.
Sementara itu di pemukiman padat penduduk di Jalan Irawati,
Kebakaran hebat menghanguskan 7 rumah warga.
Si jago merah kembali mengamuk di Surabaya.
Sebuah gudang toko yang menjual peralatan rumah tangga di Jalan Dharma Husada habis terbakar.
Besarnya api membuat petugas pemadam kebakaran harus mengerahkan sebanyak 14 mobil pemadam.
Untuk menjinakkan api, sekaligus mencegah kebakaran ini merambat ke lokasi terdekat.
Lokasi yang jauh dari jalan raya juga membuat petugas kesulitan memadamkan api.
Pasalnya, lokasi kebakaran terjadi di gudang yang berada di belakang toko.
Sedangkan di dalam toko dipenuhi asap hitam pekat.
Dua petugas PMK sempat celaka saat memadamkan api.
Satu sempat pingsan karena kehabisan napas dan satu yang lain jatuh dari plafon.
Beruntung keduanya hanya luka ringan saja.
Setelah bertarung selama 2 jam, akhirnya petugas berhasil memadamkan api.
Kebakaran juga terjadi di perkampungan padat penduduk Jalan Irawati, Surabaya.
Kebakaran yang diduga akibat ledakan kompor ini membuat setidaknya 7 rumah hangus.
Rapatnya rumah penduduk dan bangunan yang terbuat dari bahan mudah terbakar.
Membuat api cepat membesar dan merambat di bangunan rumah kontrakan lainnya.
Petugas juga melokalisir api agar tidak sampai merembet ke lokasi yang lain.
Tetapi banyaknya warga yang datang menonton membuat petugas kesulitan.
Dekat lokasi kebakaran.
Selain menjinakkan api, petugas juga lebih sibuk menghalau warga yang menonton.
Berkali-kali petugas mengusir warga, tetapi warga tetap membandel.
Tetap merapat untuk melihat api dari dekat.
Kebakaran akhirnya bisa dipadamkan setelah 1 jam lebih.
Yanuar Komarudin, Tribroto, Purnawanto, Surabaya.